Insya Allah monyet-monyetnya akan pergi. Tolong diusir dengan peralatan apa saja, tapi jangan melukai ya.
Ayo. Segera. Bang Darman, jangan tinggalin aku, Bang.
Ibu Rati yang tenang. Ibu sabar ya, Bu ya. Biar kami yang ngurus jenazah Bapak.
Iya, Pak, saya minta tolong diurus yang sebaik-baiknya ya, Pak, ya. Iya. Saya minta tolong, Pak. Ayo, Bapak-bapak.
Kenapa banyak monyet di atas?
Sepertinya mereka ngeliatin jenazahnya.
Pak Dorman. Ya Pak RT, jangan-jangan Pak RT, dia nyipir monyet Pak RT. Oke, bapak-bapak.
Jenazahnya kita masukkan ke dalam.
Kenapa jadi banyak monyet di sini, Pak?
Tolong, tolong, tolong diusir.
Monyet atau
Ibu mau ke mana?
Saya mau pergi, Pak. Saya takut.
Ibu, seorang istri itu.
Harus selalu mendampingi suaminya.
Ya, saya juga maunya begitu, Pak Ustadz.
Tapi di dalam banyak sekali monyet, Pak Ustadz. Apa?
Iya, monyet yang menggerubungi jenazah suami saya, Pak Ustadz.
Kalau begitu, saya lihat ke dalam.
Mari Pak Ustadz. Mari. Ayo.
Waalaikumsalam Pak Ustadz.
Silakan Pak Ustadz.
Insya Allah monyet-monyetnya akan pergi.
Tolong diusir dengan peralatan apa saja.
Tapi jangan melukai ya.
Apa jenazah sudah dimandikan?
Belum, Pak Ustadz.
Pelan-pelan diangkatnya ya.
Allahumma.
Rupanya kayak binatang, Pak RT.
Iya bener, Pak RT.
Tolong panggilkan Pak Ustadz sekarang juga.
Baik, Pak RT.
Saya jadi takut, Pak Ustadz.
Saya mengerti, Pak.
Tapi bagaimanapun juga.
Pak Dorman itu adalah manusia.
Dan kita wajib untuk memandikan jenazahnya.
Udah begini, Pak Ustadz.
Kami minta doanya, Pak Ustadz.
Memohon kepada Allah.
Nanti ketika memandikan jenazah.
Tolong istighfar dalam hati.
Mohon pertolongan kepada Allah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. A'udzubillahi samiil alim minasyaitonirrajim. Na'udzu bikalimatillahi tammati min syarri ma khalaq.
Berikanlah kelancaran dan kemudahan.
Dalam memandikan jenazah saudara kami.
Ada monyet. Bantu, bantu, bantu.
Jangan sampai terinjak-injak kerbau.
Nanti kita bersihkan lagi.